Jika Anda mengikuti kasus Panji Gumilang dan juga pesantren Al Zaitun.
Sejak 3 pekan terakhir setidaknya aparat kepolisian.
Menjerat Panji Gumilang dengan beberapa dugaan tindak pidana.
Mulai dari dugaan penodaan agama, pencucian uang,
Pemalsuan dokumen akta tanah hingga penyebaran hoaks.
Namun sampai saat ini masih belum ada penetapan tersangka oleh kepolisian.
Publik menanti, sekalipun ada kecemasan kasus ini akan menguap begitu saja.
Kita bahas malam hari ini sudah bergabung melalui sambungan telepon.
Narasumber Karopenmas Polri, Brigjen Ahmad Ramadan.
Pak Ramadan, selamat sore.
Selamat sore, Mbak.
Pak Ramadan, terima kasih sekali atas waktu Anda sore hari ini.
Pak Ramadan tentu tahu apa yang kami media harapkan sore hari ini.
Bagaimana sebenarnya perkembangan dengan beberapa kasus yang dituduhkan?
Kepada Panji Gumilang ini, Pak Ramadan?
Baik ya, saya akan jelaskan.
Sejauh ini kasus yang dilaporkan oleh masyarakat.
Dan diterima oleh Barreskrim.
Ada dua kasus ya.
Yang pertama, penodaan atau penistaan agama.
Dan yang kedua, dugaan penggelapan dan tindak pidana pencucian uang.
Untuk penodaan dan penistaan agama tersebut.
Ditangani oleh Direktorat Tindak Pidana Umum Barreskrim Polri.
Sedangkan untuk kasus penggelapan dan tindak pidana pencucian uang.
Itu ditangani oleh Direktorat.
Nah, perlu saya sampaikan bahwa.
Perkembangannya untuk kasus penodaan dan penistaan agama.
Tadi sudah kami sampaikan bahwa.
Kita sudah melakukan pemeriksaan terhadap 30 saksi.
Kemudian untuk saksi ahli.
Ada 20 yang terdiri dari ahli pidana.
Dan juga penyidik telah menerima.
Secara totalnya ya, secara keseluruhan.
Hasil dari Puslabfor Polri.
Jadi barang bukti yang dikirimkan oleh penyidik ke Puslabfor itu sudah keluar.
Dan besok rencana pemeriksaan terhadap saudara PG.
Itu untuk kasus penistaan dan.
Sedangkan untuk kasus penggelapan dan TPPU.
Kami kemarin itu telah mengundang klarifikasi.
Rencana tanggal 25 Juli.
Sebanyak 8 orang.
Yang 8 orang di antaranya adalah dua anak kandung dari saudara Pegi.
Dan hari ini 26 Juli dua orang.
Namun dari penasihat hukum dari PG.
Mengatakan siap untuk menghadiri panggilan klarifikasi.
Namun perlu waktu dari pihak saudara PG sendiri.
Untuk melaah dan mempersiapkan data yang akan disampaikan.
Jadi meminta penundaan ya.
Terkait dokumen pendukung yang akan disampaikan oleh penyidik ya.
Jadi kami pun.
Sudah menyampaikan bahwa.
Tanggal 28 itu hari Jumat.
Tanggal 28 Juli hari Jumat.
Orang yang kita mintai keterangannya itu hadir.
Itu untuk kasus penggelapan dan TPPU.
Yang ditangani oleh Direktorat Eksus Barreskrim Polri.
Nah, sedangkan besok.
Untuk Direktorat Tindak Pidana Umum.
Itu kasus penistaan atau penodaan agama itu.
Rencananya pemeriksaan terhadap saudara PG sebagai saksi.
Pak Ramadan, apa sebenarnya kendala yang ditemui oleh polisi?
Dalam menyidik kasus ini.
Apakah bukti-bukti secara terang benderang?
Mungkin tidak diberikan secara langsung.
Tapi kemudian bisa dengan mudah didapatkan oleh para penyidik?
sebenarnya tidak ada
Sebenarnya tidak ada kendala ya.
Cuma ini kita memang tidak harus tergesa-gesa.
Kita harus teliti dalam melakukan pemeriksaan ini ya.
Dan juga ketika kita melakukan pemanggilan ya.
Kepada para ahli.
Itu sifatnya kita meminta ya.
Walaupun itu BAP ya pemanggilannya.
Artinya ketika saksi ahli yang kita butuhkan.
Beda kalau pemanggilan terhadap tersangka gitu ya.
Jadi pada prinsipnya secara umum.
Kendala itu tidak ada kendala yang berarti.
Ini proses jalan terus ya.
Tentu besok setelah kita melakukan pemeriksaan terhadap.
Kita nanti bagaimana hasil dari pemeriksaan tersebut ya.
Kita akan lakukan gelar perkara ya.
Gelar perkara itu.
Tentu seperti yang saya katakan.
Untuk menentukan apakah.
Saudara PG itu dapat ditetapkan tersangka atau tidak. Ya. Baik.
Kita tunggu besok.
Pak Ramadan, terima kasih sekali lagi.
Sudah memberikan gambaran perkembangan.
Dua kasus utama yang ditangani oleh Barreskrim Polri.
Brigjen Ahmad Ramadan Karopen Mas Polri.